Sebuah lahan kosong seluas hampir 2 hektar yang berada tepat di tengah pemukiman di Mojokerto, Jawa Timur, Senin pagi terbakar.
Kejadian ini membuat panik warga, sejumlah siswa sekolah dasar ketakutan karena asap kebakaran memenuhi gedung sekolah mereka.
Sebuah lahan kosong seluas hampir 2 hektar di Kelurahan Kranggan, Kota Mojokerto, Jawa Timur, Senin pagi terbakar.
Kebakaran ini sempat membuat panik warga karena lokasi kebakaran berada tepat di tengah permukiman.
Mereka langsung berhamburan keluar rumah, sedang sejumlah siswa Sekolah Dasar Negeri Kranggan menangis ketakutan.
Para siswa khawatir gedung sekolah ikut terbakar karena terus dipenuhi asap kebakaran.
Untuk menghindari sesak nafas, aktivitas belajar mengajar di SD Negeri Kranggan terpaksa dihentikan dan para siswa dipulangkan lebih awal.
Harusnya pulang jam berapa?
Ya? 12.30. 12.30 ya. Terus ini mau diajakin pulang atau gimana, Pak?
Anaknya? Kata gurunya boleh pulang.
Boleh pulang ya? Kenapa tadi sih?
Kenapa kok sampai diperbolehkan pulang? Ada apa?
Kebakaran tadi.
Sempat panik, Pak, tadi, Pak.
Dia sempat panik.
Nanti kan ada kebakaran tadi loh.
Rumah saya kan dekat sini, lihat kok.
Ini memang sengaja dipulangkan atau gimana, Pak?
Mau dipulangkan mungkin. Biasanya kan jam 12.

Menurut warga, kebakaran lahan kosong ini berawal dari tumpukan sampah yang sengaja dibakar seorang pencari rumput.
Karena hembusan angin cukup kencang, api yang membakar sampah merembet ke lahan kosong yang dipenuhi ilalang kering.
Ada yang bakar-bakar di belakang sawah. Terus? Ya terus itu pertama itu nggak parah, terus nggak ada 5 menit langsung apinya itu merata semua. Itu yang dibakar apa awalnya?
Nggak tahu.
terus nggak ada lima menit langsung
Cari rumput.
Kota orang.
Bakar-bakar pokoknya di.

akhirnya sampai merembet ya
Ini? Sawahnya. Lahannya ya.
Ya, sama itu loh.
Sempat panik gitu ya?
Ya panik, iya pastinya panik.
Kondisi dalam rumah.
udah penuh asap
Udah penuh asap.

Asap hampir ke rumah tadi kalau misalnya nggak.
Tidak ada korban dalam peristiwa ini.
Kobaran api yang membakar hampir 2 hektar lahan kosong ini.
Padam setelah 8 unit mobil pemadam kebakaran terjun ke lokasi.
Demikian CNN Indonesia Update kali ini.
Program CNN Indonesia Prime News akan kembali usai jeda.
Saya Prasidya Puspa, terima kasih.